Ada tiga daerah di Jawa Timur yang overload, yaitu Surabaya, Sidoarjo, dan Gresik.
Berdasarkan data rumpun kuratif gugus tugas penanganan COVID-19 Jatim.
Diketahui kapasitas rumah sakit di Surabaya adalah 403 tempat tidur.
sementara jumlah pasien yang dirawat mencapai tujuh ratus sembilan puluh delapan
Selebihnya pasien dirawat di dua tempat, yaitu di ruang non-isolasi dan di rumah sakit non-rujukan.
Sementara di Sidoarjo jumlah pasien mencapai 212 orang.
Dengan jumlah tempat tidur yang dimiliki hanya 106.
Demikian juga di Gresik, dari 121 pasien yang tertampung hanya 24 pasien.
Sesuai dengan kapasitas rumah sakit.
Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Jatim pun berencana akan menjadikan gedung Puslit.
Bank Humaniora di Jalan Indrapura, Surabaya sebagai rumah sakit darurat.
Berupaya semaksimal mungkin untuk menambah. Baik, terus. Ini baru.
Barusan atas instruksi dari Ibu Gubernur, saya menghubungi seluruh para pejabat yang ada di Kementerian.
Sampai Pak Menteri. Dan hari ini Pak Menteri sudah mengizinkan, barusan WA kami sudah mengizinkan ini gedung.
Puslitbang Humaniora di Jalan Indrapura sudah diizinkan oleh Pak Menteri Kesehatan.
Kapasitas rumah sakit darurat ini cukup besar, yakni bisa menampung 500 tempat tidur.
Namun untuk tahap awal hanya akan digunakan sekitar 100 sampai 200 tempat tidur.
Kesiapan rumah sakit ini tinggal membenahi AC yang kurang dan sistem drainase.
Rumah sakit darurat akan siap dipakai dalam 1-2 hari ini.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.